Raya Terpadu MRT Jakarta beroperasi secara komersial pada 1 April 2019 atau hari ini.
Hari ini ya, dan selama April tarif MRT yang semula ditetapkan Rp14.000 untuk tarif tertinggi dan Rp3.000 pada tarif terendah.
Pada Senin pagi, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan turut menjajal MRT dari Stasiun Fatmawati.
Anies membeli tiket single trip seharga Rp15.000 di loket stasiun.
Selain untuk menggait minat penumpang, hal ini juga berkaitan dengan belum beroperasinya semua rangkaian kereta MRT.
Kereta yang ditumpangi Anies berangkat pukul 7 lebih 13 menit pagi tadi menuju Bundaran Hotel Indonesia.
Namun saat kereta tiba di stasiun ASEAN, Anies yang didampingi Direktur Utama PT MRT Jakarta dan Direktur Utama PT Transjakarta memutuskan turun.
Integrasi MRT dengan Transjakarta.
Selama bulan April, MRT beroperasi mulai pukul 5.30 sampai pukul 22.30 waktu Indonesia Barat.
Dari total 16 rangkaian kereta yang ada, baru 8 rangkaian kereta yang dioperasikan.
Dengan headway atau waktu tunggu sekitar 10 menit antar kereta.
Dan persimpangan itu adalah contoh sempurna perencanaan tanpa integrasi.
Bagaimana MRT lewat di atasnya ada TJ, dibangun relatif bersamaan, tetapi tidak ada sedikit pun sambungan antar keduanya.
Jadi bagi warga dari Ciledug yang mau turun pindah ke MRT tidak bisa.
Sama dari warga Lebak Bulus yang naik MRT mau turun di sana pindah ke TJ juga tidak bisa.
Harus turun, naik.
Nah, kita tadi berhenti sebentar untuk melihat.
Bahwa kita nanti akan membangun semacam skybridge antara stasiun ASEAN dengan halte bis yang ada di atas TJ.